Presiden Jokowi mengajak kader ulama Indonesia memerangi fitnah, ujaran kebencian dan kabar bohong atau hoax.
Hal ini disampaikan Presiden dalam pidatonya di acara pembukaan Diklat Kader Ulama Indonesia ke-12.
Menurut Presiden Jokowi, salah satu tugas ulama adalah dengan menyebarkan kepada masyarakat agar tidak mempercayai.
Termasuk juga menyebarkan kabar atau berita yang mengandung ujaran kebencian, hoax ataupun fitnah.
Hal ini harus diredam untuk menjaga persatuan bangsa.
Dalam pidatonya, Presiden Joko Widodo juga sempat curhat saat dirinya pernah menjadi korban dari kabar bohong di media sosial.
Yakni saat Jokowi dituduh merupakan seorang kader PKI.
Dan juga jangan gampang kita ini.
Gampang berprasangka tidak baik.
Gampang berprasangka buruk.
Apalagi sudah sampai ke fitnah, ke
Sangat berbahaya sekali bagi bangsa sebesar Indonesia ini.
Mestinya yang kita kembangkan.
Saya titip kepada kader-kader ulama.
Yang dikembangkan adalah
Bagaimana kita berprasangka positif, berprasangka baik.
Berpikir penuh dengan kecintaan.
Ini yang harus dikembangkan.
Jangan sampai saling mencela.
Jangan sampai saling menfitnah.
Jangan sampai saling menjelekan.
Sedih saya kalau mau membaca di medsos.
banyak kabar ujaran ujaran kebencian
Kasih.
sangat berbahaya sekali
dan ujarannya akan berulang perjalanan
karena termasuk waktunya terjadi di indonesia
kebetulan kerajaan gelar tersebut
ilmuwan bagiannya juga telah kedunangan